Gue pulang udah gak kerja.
Berjuang untuk life.
Sangat imut ya. Yang lain-lain aja pada panas-panasan.
Kehidupan koresponden subuh.
Masnya mana dandannya?
Kok belum dandan?
Tar. Lama amat sih dandannya.
Yang behind the scene tuh bukan gue.
Itu mereka di sana.
Jadi kalau mau bikin tayangan yang keren,
Kemudian gambar-gambar yang ciamik.
Itu semuanya ada tim besar.
Di belakang CNN Indonesia.
Mau tahu seperti apa kerja mereka?
Ayo, ikut saya.
Elvira dan Ferdi.
Untuk kegiatan reuni Akbar 212.
Ini memang sebenarnya sudah dilakukan.
Sejak 3 dini hari sudah dimulai.
Sejak pukul 3.
Hari. Siap turun ke jalan.
Begini kondisi di belakang layar.
Ada teman kita yang sudah live report.
Sudah berapa kali tadi?
Di sini datang ke Monas dari jam berapa?
Kami tadi dari jam
5, cuman nggak masalah.
Datangnya sih panasnya itu. Panasnya.
Kalau di lapangan harus siap.
Dalam kondisi hujan dan panas.
Gambar keren di atas.
Tapi kesulitannya apa aja sih, Bang?
Oh tadi ini kita kan ring satu nih, baru naik.
Kabur lagi, kabur lagi.
Ternyata bikin gambar yang keren itu.
Ada challenge-nya sendiri ya.
Geser ke sana di belakang.
Tim yang ada di sini ini Ringmaster.
Apa aja tugas-tugas ringmasternya?
Kita kan yang di lapangan sebagai mata perwakilan kantor lah.
Jadi kalau ada apa-apa.
Kita duluan nih yang kena.
Mata tembak lagi.
Faktor keselamatan dan keamanan tim di lapangan menjadi hal yang utama.
Misalnya demonstrasi yang berakhir anarkistis.
Tentunya tim lapangan harus mempersiapkan diri.
Menggunakan helm, masker yang mencegah gas air mata.
Dan juga persiapan-persiapan perlengkapan lainnya.
Tidak hanya fisik, tetapi juga mental.
Karena tidak ada berita seharga nyawa.
setiap pergerakan tim di lapangan

Setiap pergerakan tim di lapangan.
Dimonitor oleh tim di lingkaran.
Setiap informasi yang diperoleh.
Dapat segera dikumpulkan.
Muara dari semua hasil liputan.
Ada di lingkaran ini.
Para assignment editor ini akan melakukan
Komunikasi dengan pihak yang ada di lapangan.
Kamu selama ini berkomunikasi dengan
Tim di lapangan.
Apa sih kalau misalnya ketemu tim yang bandel kayak apa?
Kita bandelin balik ya mereka.
Tergantung gimana cara kita komunikasi aja.
Sama teman-teman, kawan-kawan kita di lapangan.
Itu aja sih, Mas.
Kelelahan dan ngantuk.
Nunggu narsum berjam-jam udah biasa.
Pokoknya apa yang terjadi di lapangan.
Nikmatin setiap momen.

Matras ini menjadi salah satu pantai favorit.
Untuk berita ringan sekalipun.
Tetap harus memperoleh perlakuan yang sama.
Sih zaman sekarang.
Memastikan gambar yang cantik.
Dan bercerita menjadi bagian.
Dari cara mengeksekusi berita.
Nggak cuma yang ribet-ribet,
Sambil liburan alias jalan-jalan.
Dan juga tempat-tempat wisata.
Baik di dalam maupun di luar negeri.
Canda, tawa, tangis, dan bahagia.
Mengisi hari-hari tim peliputan di lapangan.

Tak sekedar menjadi memori.
Keseruan ini sekaligus menjadi perekat.
Dan pengalaman berharga.
Terlepas dari suka dan duka,
Tim lapangan juga ya.
Manusia biasa, kadang punya semangat.
Yang berapi-api, kadang juga kadang.
Bisa redup, tergantung dari situasi.
Nah, yang bikin mereka tetap
Memiliki semangat bergelora karena
Cinta terhadap pekerjaan.
Dan juga cinta dari orang-orang.
Sekitar yang menanti mereka.
Pulang ke rumah dengan selamat.